Sekuel film Dilan 1990 ini meraih rekor jumlah penonton terbanyak dalam gala premier dan rekor penonton terbanyak di hari pertama penayangannya di bioskop tanah air.
Pada penayangan premiernya di Bandung 24 Februari lalu, 80 ribu tiket ludes terjual.
Sementara pada penayangan hari pertama serentak di tanah air, Dilan 1991 ditonton oleh 720 ribu orang.
Pada penayangan perdananya, seluruh layar bioskop sekota Bandung memutarkan film Dilan 1991 dengan tiket yang terus terjual seharga Rp10.000.
Kesempatan berjumpa dengan pemeran film Dilan dan menonton terlebih dahulu Dilan 1991 tak dilewatkan oleh fans fanatik film Dilan.
Ada beberapa di antara mereka yang rela datang dari luar Bandung demi segera mungkin menonton kelanjutan kisah asmara Dilan dan Milea.
Suka banget sama filmnya, terus ceritanya ngena banget, terus romantis banget.
Aku dari Jakarta, terus tiket cuma dapetnya jam 10 malam, nanti malam doang, udah.
Jadi emang sengaja datang.
Sengaja dari Jakarta ke Bandung cuma buat nonton premiere Dilan.
Karena filmnya romantis, seru sih, anak muda banget.
Pengen duluan aja gitu daripada yang lain karena adanya di Bandung aja, di Jakarta masih lama.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.